Korban bencana tanah longsor di Natuna mencapai belasan jiwa dan masih banyak korban yang belum berhasil ditemukan.
Tim gabungan Tanggap Bencana Natuna menyatakan terus melakukan pencarian korban akibat tanah longsor di Pulau Serasa Natuna, Kepulauan Riau.
Dan untuk informasi terkininya kita akan bergabung dengan jurnalis Transmedia Arpandi.
Sore Arpandi, Arpandi, hingga sore hari ini sudah adakah korban yang ditemukan kembali, Arpandi?
Ya, selamat sore Caca. Saat ini saya berada di batas negara Pulau Serasan, Kabupaten Natuna.
Jarak pos lintas batas negara dengan titik longsor itu sekitar 2 km.
Dapat saya informasikan bahwa sore ini kembali ditemukan 3 orang korban jiwa lagi yang tertimbun tanah longsor.
Sebelumnya sekitar jam 11.50 waktu Indonesia Barat itu sudah 9 orang korban.
Ditemukan. Jadi sampai detik ini totalnya sudah 12 orang korban jiwa yang sudah.
Hari ini total sudah ada 14 orang atau 12 orang.
Arpandi, karena tadi kurang jelas suara Anda, dan apakah pencarian masih akan dilakukan hingga pukul 6 sore atau sudah selesai sore hari ini?
Atau seperti apa rencananya dan bagaimana kondisi cuaca di sana, Arpandi?
Ya, hari ini total sudah ditemukan itu berjumlah 12 orang, Caca.
Sekitar jam 11.50 waktu Indonesia Barat, yang tadi itu 9 orang.
Dan sampai jam 4.50 waktu Indonesia Barat sekarang ini itu ditemukan tiga orang lagi.
Total 12 orang.
Pencarian akan masih berlangsung sampai jam ini, masih berlangsung di lapangan.
Sampai jam 11.00 pencarian dihentikan.
Karena tidak memungkinkan pencarian sampai malam karena melihat kondisi di lapangan cuaca memang cukup cerah.
Tetapi tanggap bencana menyarankan pencarian tidak dilanjutkan di malam hari karena takut membahayakan SAR gabungan.
Lalu bagaimana dengan kondisi korban luka saat ini, Arpandi?
Korban duka, saya melihat tadi mereka cukup sedih begitu Caca.
Cukup sedih melihat langsung korban jiwa yang ditemukan, keluarga mereka yang ditemukan.
Diangkat, dievakuasi oleh tim gabungan dari titik lokasi longsor itu.
Mereka melihat langsung di lapangan.
Saya tidak bisa bayangkan betapa sedihnya mereka.
Setelah itu mereka jenazah itu dibawa ke.
Untuk diidentifikasi oleh tim gabungan, tim tenaga kesehatan.
Baru kemudian dibawa ke rumah duka dan dimakamkan.
Dimakamkan juga hari ini gitu, jenazah yang sudah ditemukan.
Baik, jenazah yang sudah ditemukan ini langsung akan dimakamkan pada hari ini.
Demikian ya, Arpandi.
Lalu itu artinya apabila sudah hari ini bertambah 12 orang.
Estimasi korban yang hilang dan belum ditemukan.
Ada berapa orang berarti, Arpandi?
Kalau tidak sesuai data.
Sebelumnya kan masih tersisa 24 ya kan.
Masih 24 pencarian.
Dan orang sudah ditemukan siang tadi.
Nah, kalau ditambah tiga ditemukan lagi.
Berarti tinggal 21 orang yang masih dalam proses pencarian.
Dengan total korban hilang yang dilaporkan pertama kali itu 54 orang.
Kemudian tadi Anda katakan bahwa cuaca saat ini cukup kondusif.
Cukup terang sebenarnya di sana.
Adakah kendala lain yang saat ini ditemui oleh tim?
Saya melihat memang satu-satunya kendala itu hanya cuaca saja.
Kendala lain tidak ada.
Alat berat kemungkinan didatangkan lagi.
Sementara yang beroperasi di lapangan.
Saat ini cuma dua alat berat.
Dan titik pencarian itu hanya satu titik saja.
Di mana titik itu?
Itu warga banyak gotong royong sebelum kejadian longsor.
Dan tim SAR memfokuskan di satu titik itu karena warga di kemungkinan besar.
Tertimbun di lokasi itu.
Lalu bagaimana dengan kondisi warga di pengungsian, Arpandi, saat ini?
Ya, kalau saya melihat di pos lintas barat.
Kondisi warga yang mengungsi baik-baik saja.
Logistik mereka, makanan, sembako segala macam itu mencukupi.
Begitu juga dengan tenaga kesehatan.
Tenaga kesehatan sudah didatangkan tadi malam.
Menggunakan kapal Roro dan setibanya di pos lintas barat.
Tempat kemudian tenaga kesehatan itu.
Saya melihat sudah melakukan pengecekan kesehatan terhadap warga yang mengungsi pos lintas barat.
Baik, terima kasih jurnalis Transmedia Arpandi atas laporannya langsung dari Natuna.